Data sebaran COVID-19 DKI Jakarta per 24 Juli 2020 menunjukkan virus corona telah menyebar di seluruh
Kelurahan yang ada di ibu kota. Kelurahan Pademangan di Jakarta Utara menjadi wilayah dengan kasus COVID-19.
Terbanyak, yakni 234 kasus. Dalam pantauan Sabtu pagi, warga Pademangan masih tetap menjalankan
Berbagai aktivitasnya. Meski sudah banyak yang mengenakan masker, namun ada juga yang belum.
Disiplin memakai masker. Sejumlah warga mengaku prihatin dengan banyaknya kasus di wilayahnya.
Mereka pun menyayangkan sikap warga yang tidak disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Ya, maksudnya ini aja sih, apa namanya, ya harus lebih sadar diri aja sih warganya gitu, harus lebih.
Disiplin lagi sih warganya. Saya juga sih, bagusnya sih mematuhi protokol kesehatan sih, Pak. Kayak di
Pasar, yang susah sih di pasar Pak, masih rame aja sih.

DKI Jakarta Anies Baswedan pun meminta masyarakat waspada terhadap penyebaran COVID-19.
Ini menyusul positivity rate atau persentase kasus positif COVID-19 di ibu kota yang mengalami tren.
Peningkatan dalam sepekan terakhir mencapai 5,9%. Dalam pernyataan yang diunggah di laman
YouTube resmi Pemprov DKI Jakarta, Anies menjelaskan tingkat reproduksi virus yang sempat turun sebelum Warga Jakarta yang saya hormati, izinkan saya menyampaikan beberapa
Masa PSBB transisi meningkat menjadi 1,11. Ini artinya satu pasien positif COVID-19 bisa menularkan.
Virus ke minimal satu orang lainnya. Dari temuan kita dengan melakukan testing seperti ini,
Aktivitas di perkantoran dan aktivitas di komunitas warga ini menjadi salah satu tempat yang paling
Rawan penyebaran. Kendati demikian, Pemprov DKI Jakarta terus meningkatkan kemampuan tes. Hingga
Kini, kemampuan tes telah mencapai 3.668 orang per 1 juta penduduk dalam satu pekan.
Angka ini berada di atas standar WHO yang menargetkan 1.000 tes per 1 juta penduduk.